Ya, daerah pesisir pantai utara Pulau Jawa ini sebenarnya merupakan wilayah hutan mangrove ya yang dilindungi oleh pemerintah.
Nah, mangrove ini sangat penting karena hutan bakau bisa mencegah abrasi atau air laut yang masuk dan merusak ke darat.
Tetapi selama ini penggunaannya di daerah ini tidak sesuai ya, sehingga yang terjadi adalah perusakan terhadap mangrove yang ada di sini.
Alhasil bisa dikatakan hampir tidak ada mangrove khususnya di kawasan Kabupaten Bekasi ini.
Nah, salah satu sebab adalah perubahan lahan, di mana daerah ini dikonversi menjadi tambak-tambak seperti tambak udang dan untuk budidaya ikan.
Nah, pemerintah sangat berkepentingan untuk mengembalikan daerah pesisir ini menjadi hutan mangrove.
Nah, untuk itu di bawah program perhutanan sosial diadakan semacam kemitraan dengan masyarakat yang ada di sini.
Sehingga misalnya mangrovenya, hutan bakaunya bisa ditanam kembali, tapi pada waktu yang sama masyarakat setempat juga bisa memiliki ya nilai ekonomis.
Dari hasil produksi tambaknya.
Nah, Insight saat ini berada di Muara Gembong di Kabupaten Bekasi untuk melihat secara langsung bagaimana upaya di bawah program perhutanan sosial untuk mengembalikan hutan mangrove ini.
Seperti awal, akan tetapi juga untuk meningkatkan produktivitas tambak yang sudah ada di sini.
sekarang buat conscience mangrove di awal rada vietnam ya dattara
Sistem pengelolaan hutan lestari diterapkan dalam kawasan hutan negara di Kecamatan Muara Gembong, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Sejak tahun 2017 melalui program Perhutanan Sosial Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Masyarakat diberi izin mengelola lahan seluas 80,6 hektare.
Sebanyak 40% lahan tersebut diwajibkan untuk konservasi hutan mangrove.
Masyarakat Muara Gembong yang mayoritas berprofesi sebagai petani tambak dan nelayan.
Dilibatkan untuk menerapkan teknologi perikanan, yakni budidaya udang vaname.
Dengan menggunakan dana sosial dan kredit usaha rakyat perbankan nasional.
Pemerintah memperbaiki infrastruktur dan memberi bimbingan ahli kepada masyarakat setempat.
Dengan demikian, daerah ini bisa dijadikan percontohan budidaya udang yang selaras dengan perbaikan mangrove.
2 tahun berjalan, program ini terbukti berhasil meningkatkan ekonomi dan kesejahteraan para petambak di Muara Gembong.
Hal itu terlihat dari peningkatan jumlah panen udang per hektar dari 2 ton menjadi 7 ton.
Kawasan Muara Gembong di Kabupaten Bekasi ini sejak tahun 2017 sudah menjadi bagian dari program perhutanan sosial pemerintah.
Untuk lebih detail lagi, apa ya istilahnya yang dilakukan di sini di bawah program perhutanan sosial ini, saya
Ditemani seperti biasa oleh Dirjen PSKL Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan dari KLHK.
Kementerian Lingkungan Hidup.
Dan seperti kita ketahui, program perhutanan sosial ini merupakan salah satu program yang memang bisa dikatakan berhasil.
Untuk menyatukan dua objektif, yaitu menjaga keberlanjutan lingkungan hutan khususnya.
Dan juga memberikan ya nilai ekonomis khususnya bagi warga ataupun masyarakat yang tinggal di lokasi hutan lindung itu sendiri.
Pak Dirjen, Pak Bambang.
Kita biasanya nih salam lima jari.
Ini jadi merupakan salah satu dari lima aspek program perhutanan sosial itu.
Apa yang di sini?
Jadi yang pertama kan kita ingat barangkali yang pertama hutan desa, hutan kemasyarakatan, hutan tanaman rakyat.
Kemitraan kehutanan dan hutan adat.
Kita di nomor 4.
Kenapa Muara Gembong?
Kenapa di sini dan
Mungkin bisa sedikit sejarah dari daerah ini.
Karena kita kan merupakan di kawasan pantai utara.
Dan kalau kita lihat di sini mana hutannya?
Kalau kita bicara.
Hutan ini bisa dikatakan hampir tidak ada.
Kalau kita lihat dari potret sejarah masa lalu bahwa sepanjang pantai utara Jawa ini ada 11.667 hektar.
Iya, hutan mangrove.
Yang 2036 itu ternyata sudah diokupasi dalam bentuk namanya seperti ini.
Tambak-tambak, tapi tidak ada tanamannya.

Itu kan lumayan besar kan.
Nah, kemudian kita berpikir bahwa Jawa ini kan padat, terus kemudian memerlukan abrasinya begitu besar.
Ini harus perlu direstorasi.
Karena hutan itu justru penting untuk menjaga supaya air laut tidak masuk ke.
Satu, abrasi, kemudian penggaraman ya di lahan masyarakat ini juga perlu kita jaga.
Nah, oleh karena itu kita luncurkan namanya program perhutanan sosial.
Kita ajak yang 2036 hektare tadi, kemudian diobrolkan.
Program perhutanan sosial.
Ruang hidup masyarakatnya kita berikan.
Tetapi untuk yang pemain-pemain modal yang dari luar kota itu ya menyadari.
Sebagian kemudian diserahkan kembali kepada masyarakat dan itu yang menjadi areal perhutanan sosial.
Nah, sebagai contoh atau sebagai model kita kembangkan ini di Muara Gembong dari 2000.
Untuk pertama kali Bapak Presiden, Bapak Jokowi telah memberikan SK.
Itu kepada kelompok tani Mina Bakti di Muara Gembong itu 80,6 hektar. 80,6.
Untuk 38 KK.
Jadi satu KK itu 2 hektar.
Nah, maksud sebetulnya percontohan ini ya kita tahu bahwa masyarakat itu kan sebelumnya jadi banyak jadi buruh juga.
Dan juga dia menggarap ya hanya sekedar menghasilkan gitu ya.
Yang disebut inovasi modelnya itu harapannya sebetulnya tujuannya pertama ada upaya mengembalikan mangrovenya.
Kemudian yang kedua, ekonomi produktifnya juga kita kembangkan.
Tambangnya boleh, tetapi kombinasi dengan tanaman mangrove ini ya.
Nah, oleh karena itu pendekatannya harus yang kita sebut holistic integrated ya.
Kemudian spasialnya itu ada di Muara Gembong ini.
Sorry, tapi kenapa dipilih dari 2000 hektare yang selama ini memang peruntukannya sudah salah arah istilahnya.
Kenapa dipilih Muara Gembong dan kenapa dipilih Mina Bakti tadi kelompok?
Iya, karena yang mengajukan saya berminat.
Luar biasa untuk Pak.
Oh, jadi ada keinginan dari masyarakat setempat.
Itu sangat luar biasa kita apresiasi.
Dan harapannya ini menjadi sebuah contoh ya.
Nah, oleh karena itu kita bangun yang pertama tadi adalah untuk tujuan lingkungannya.
Bagaimana merestorasi mangrovenya.
Kemudian ekonomi produktifnya juga ditingkatkan.
Nah, caranya paling penting.
Caranya itu adalah lanskap yang 80,6 tadi harus dibicarakan secara kolektif oleh kelompok masyarakat.
Bahwa proporsinya itu adalah
Itu untuk tambaknya, tambak lestarinya.
Kemudian yang 40 itu harus ditanami mangrove yang ada seperti ini.
Kenapa tidak 50-50 atau 30-70? Itulah. Ada rumusnya.
Jadi rumusnya itu yang pertama sebetulnya adalah bentuk kompromi dulu.
Kompromi itu penting.
Karena kalau dari hati kan harapannya itu bisa lebih maju lagi.
Tapi secara bertahap nanti bisa 50.
Kalau tambaknya lebih produktif gitu, lebih produktif.
Itu tentunya harapannya.
Nah, sebetulnya jadi proporsinya adalah 2 hektar 1 KK.
Sebetulnya yang betul-betul untuk menjadi kolam tambaknya itu sendiri hanya 0,4 hektar per KK.
Jadi dari per KK mendapatkan 2 hektar ya.
Hektare itu untuk infrastruktur, untuk pengairannya, kemudian jalannya ini.
Sorry, 0,6 hektar ya untuk tambaknya.
Kemudian yang 0,4 itu untuk mangrove-nya, ya mangrove-nya gitu ya.
Jadi itu yang disepakati.
Kemudian yang paling penting, ternyata membuat tambak produktif nggak cukup tuh kita kerjain sendiri.
Membuat mangrove hidup seperti ini nggak bisa juga dikerjain sendiri.
Oleh petani kelompok Minabakti ini dan Perum Perhutani dan KLHK-nya. Gitu.
Tetapi butuh keahlian yang lain.
Oleh karena itu kita kerjasama.
Dari peningkatan ekonomi produktifnya dulu.
Kalau dulu tambak ini hanya dipakai oleh masyarakat dengan cara tradisional.
Hasilnya itu setengah ton per hektar sudah lumayan.
Tetapi itu kita kemarin bisa tingkatkan dengan uji coba.
Tapi uji coba juga nggak semudah yang kita bayangkan.
Izin diberikan, kemudian apa namanya, uji coba.
Kita coba panggil ya, yang namanya udang apa sih yang paling cocok di sini, dikembangkan di sini.
Kita undang kolaborasi pertama dengan Direktorat Jenderal Budidaya Perikanan.
Datang ke sini.
Kemudian kita bangun prospek juga.
Cek dulu ya mungkin kualitas.
Airnya, dan lain sebagainya.
Supporting logistik ini sudah kita bereskan.
Kemudian rakyat mulai bekerja.
Nah, bekerja ternyata nggak semudah kata-kata.
Sudah didampingi, maaf ya kalau boleh saya cerita, pertama kali gagal kita.
Jadi selama ini udang yang dipanen oleh masyarakat ketika merupakan tambak yang non produktif lah itu udang apa saja?
Apa namanya, kesesuaian udangnya itu tidak diteliti.
Untung-untungan juga ya mungkin dari jumlah hasilnya.
Kan ini kita panggil ya.
Terus kemudian yang paling penting adalah ketika sudah dipilih udang, ternyata vaname ya.
Itu adalah udang yang direkomendasi.
Ya, itu ya.
Tapi paling penting adalah harus ada prospek pasarnya.
Oh, ini dulu belum ada jalannya, yang kecil itu belum ada.
Nah, oleh karena itu kita bangun prospeknya.
Itu ada namanya BUMN.
Ya, BUMN khusus untuk perdagangan udang itu ya.
Itu adalah namanya Perindo ya, Perindo.
Jadi rakyat punya semangat karena apa? Sudah ada dapat dampingan secara teknis untuk budidaya udangnya.
Kemudian ada prospek apa prospek.
Pasarnya, nanti dijual ke mana.
Ternyata belum cukup itu kolaborasi dengan dua itu.
Kita butuh energi karena ternyata pola tradisional yang kemarin itu hasilnya kurang baik.
Dan itu butuh teknologi, intervensi teknologi. Selain manajemen juga ada teknologi.
Kalau kita lihat ada apa namanya aerasi ya di tambak, butuh apa? Energi.
Nah, oleh karena itu terima kasih juga PLN yang bantuin kita di sini.
Yang memberikan energi untuk masyarakat.
Kemudian juga terima kasih juga ada apa namanya jalan.
Ya mungkin.
Itu juga membantu sekali.
Nah, oleh karena itu supporting logistik ini sudah kita bereskan.
Kemudian rakyat mulai bekerja.
Nah, bekerja ternyata nggak semudah kata-kata.
Sudah didampingi, maaf ya kalau boleh saya cerita, pertama kali gagal kita.
Masih prototyping pasti.
Itu gagal. Baru setelah kita lihat kenapa ini gagal.
Gagalnya itu apa dulu yang gagalnya?
Apakah karena jumlah udangnya kurang atau mati atau mangrovenya tidak tumbuh?
Jadi yang pertama karena kita bicara masih tambak, nanti baru mangrove-nya ya.
Itu adalah yang pertama, jenisnya sudah cocok.
Cuman ternyata media airnya.
Kualitas airnya masih kurang baik.
Itu dari sungai.
Kita dari sungai.
Hilir dari Sungai Citarum, betul.
Tapi sudah dibetulin juga di sana.
Pasti bagus impact-nya.
Di sana dibetulin, kemudian di sini juga pemanfaatannya kita pasti hasilnya akan.
Jadi Sungai Citarumnya juga harus bersih kalau ingin mendapatkan kualitas yang
Insya Allah bagus.
Insya Allah bagus.
Nah, oleh karena itu sebetulnya kendala pertama gagal itu adalah dari kualitas air.
Nah, kemudian kita improve dengan teknologi tadi.
Kemudian dengan airasi yang bagus.
Ternyata panen pertama saya kebetulan ikut di sini dengan teman-teman petani semua gitu ya.
Dari 6 kolam yang dibangun gitu ya, sekitar 3 hektar.
Itu menghasilkan.
Dari enam kolam.
Sebelum sebelumnya rata rata kalau petani panen 0,5.
Jadi kalau itu 3 hektar ya, berarti kalau 10 dibagi 3 adalah 3,3 ton per hektar ya.
Tapi itu udah uji coba yang kedua.
Tapi uji coba yang ketiga yang kemarin dipanen oleh yang terhormat Bapak Presiden pada bulan.
Awal tahun ini kalau tidak salah ya.
Januari 2019 hasilnya sudah 20.
Cuman tidak 6 kolam.
Tujuh kolam, tapi masih luar biasa peningkatannya.
Sekarang sudah 18 kolam ya.
Berarti naiknya akan signifikan sekali.
Nah, coba itu berarti air dari Citarumnya mungkin sudah membaik.
Kemudian juga teknologi kita juga sudah mulai bagus gitu ya.
Itu berpengaruh terhadap produksi.
Dan juga pengalaman petani-petani kita sudah punya pengalaman.
Karena hasil dampingan dari Perum Perhutani, hasil dampingan dari KKP itu sudah dirasakan oleh.
Dan udang-udangnya itu juga.
Ini apa udang vaname ini kekhasannya itu apa? Besar, dagingnya tebal. Dagingnya tebal dan.
Dan bisa diekspor nih sebenarnya.
Dan dia, saya pikir dalam negerinya juga banyak gitu permintaan dari dalam negeri.
Nah, sekarang itu di tahap pertama masih pakai CSR-nya Mandiri.
Terus kita coba dong.
Kita inginlah masyarakat itu mandiri di dalam usahanya.
Kita coba melalui KUR, kredit usaha rakyat.
Itu dari Mandiri yang menyediakan.
Dan alhamdulillah lunas gitu ya.
Jadi itu yang perlu digarisbawahi.
Jadi berarti ini prospektif.
Tahap keempat dan lain sebagainya itu bisa dilakukan.
Dampaknya itu masyarakat yang tadinya kita kan diajak pada nggak mau.
Sekarang sudah mulai dekat-dekat nih, mendekati ke kita.
Karena melihat hasilnya.
Wah, ternyata berhasil.
Setelah itu berhasil, ternyata bisa ya secara ekonomi ini punya prospek.
Sudah saatnya juga gitu ya bahwa masyarakat itu diajarin gitu.
Jadi jangan tergantung saja.
Tetapi juga punya prospek ekonominya gitu.
Nah, harapannya juga samalah dengan Bank Mandiri.
Karena sudah kenal lama kan.
Udahlah, sekalian saja dilanjutkan.
Apalagi kalau menjadi bisnis yang visible itu kan justru sangat menarik bagi bank kan untuk dijadikan inilah kur lah.
Tadi saya katakan sebetulnya lokasi yang disediakan kan 820 hektar.
Untuk percontohan ini.
Replikasinya ini harapannya kalau masyarakat animonya besar ya dilanjutkan.
Untuk CSR-nya.
Yang ini mandiri.
Kemudian di sini nanti mandiri.
Kemudian dia CSR-nya di sebelah sana begitu.
Awalnya CSR mandiri, tapi masyarakatnya nanti harus mandiri sendiri.
Itu yang kita harapkan. Iya.
Co-benefit lah gitu ya.
Jadi triple malah dengan saya.
Saya tugas saya jadi ringan.
Jadi betul ya, Mbak?
Kerja bareng, kolaborasi itu.
Apalagi kalau secara bisnis ini prospektif.
Ini kan menarik juga.
Jadi bukan hanya CSR saja.
Nanti ya memang pinjaman yang mau tidak mau menguntungkan semua pihak juga.
mandirinya kok punya nasabah
Yang handalkan gitu ya. Iya.
Ini dari sisi ekonominya.
Kemudian kalau dari sisi ekologinya.
Yang paling penting ini sebenarnya.
Karena Pak Bambang ini kan payungnya ini kan hutan.
Kita di tempat yang hutannya mana?
Itu yang menjadi kekhawatiran saya.
Dan ternyata prototipe ini.
Nggak semudah membalikan kata-kata juga gitu ya.
Ketika inisiasi dimulai.
Kemudian kita kirim mangrove ini ya.
Untuk ditanam di sini.
Ternyata enggak juga gitu.
Masih coklat abu-abu. Pertama.
Pertama itu kita lihat.
Yang namanya pas begitu ditanam.
Jadi hama dan juga air juga.
Ternyata yang namanya mangrove ini.
Dia membutuhkan kadar air garamnya juga harus cukup.
Sementara lokasi kita agak jauh dengan apa namanya.
Sehingga kalau tidak ada hubungan.
Dengan pengairan yang baik.
Itu maka kadar airnya nggak masuk.
Dan ini juga berpengaruh terhadap tambaknya gitu ya.
Nah, oleh karena itu.
Kenapa ini gagal gitu kan?
Perlu ilmunya lagi soalnya. Kemudian ya, ilmu lagi.
Kemudian kita undang pakar.
Pakar apa namanya, pakar mangrove.
Itu dari IPB.
Nanti barangkali kita undang juga. Iya.
Perlu nih kita ajak.
Yang menjadi persoalan selain apa?
Mengenai kadar garam.
Kemudian juga yang kedua itu adalah.
Hama penyakit itu yang pertama.
Begitu dia ditanam.
Kayak ketamnya gitu ya.
Kepiting kecil itu.
Kemudian dia motong.
Jadi harus disulam lagi.
Disulam ya istilahnya.
Aerasinya diperbaiki.
Dan disulam dan disulam.
Sekarang sudah mulai membaik.
Dan harapannya akan lebih baik dan lebih baik lagi.
Itu 110 hari. 110 hari. Jadi taruhlah 3 4.
Ini setelah berapa lama ya kita mendapatkan mangrove ini sekitar 1 meteran kan sekarang?
Ini 1,5 tahun ini.
Satu tahun setengah.
Tahun ini. Dan ini disulam terus gitu ya, disulam terus.
Jadi cukup lama dong. Cukup lama.
Jadi apa prospek untuk ke depannya ini nanti bentuknya seperti apa kira-kira? Berapa meter ini mangrove yang kita?
Ya, kita harapkan sebetulnya kalau tadi 2036 hektar tadi, kalau itu menjadi masyarakatnya sudah mengikuti program perhutanan sosial, harapannya berarti Pak 1.000 lebih dong. Iya.
Ribuan lah, 1.000 hektar itu menjadi mangrove gitu ya harapannya.
Ini sekarang mungkin tidak banyak yang kelihatan khususnya dari sisi visualnya, hijaunya masih kurang, tapi mungkin 4-5 tahun dari sekarang diharapkan ini berubah.
Sehingga ekosistem daerah ini juga betul betul sesuai dengan harapan.
Harapan yang kita.
Bagaimana itu roadmap ke sananya?
Jadi yang pertama sebetulnya ini kan yang 80.
Yang khusus Muara Gembong ini.
Perhutani sebetulnya sudah mengalokasikan 820 hektar yang untuk demplot itu.
Tapi masalah sosial kan, masalah sosial itu kan harus didekati secara bertahap.
Biasanya masyarakat kalau melihat.
Sebuah keberhasilan dia pasti ikut gitu ya.
Makanya penting prototyping ini.
Ini penting banget gitu.
Dan saya terima kasih juga ini disiarkan.
Gitu ya.
Bahwa ternyata kalau ada effort yang benar.
Dan itu pasti menginspirasi untuk petani-petani yang lain.
Itu harapannya ya.
Jadi sekarang gimana sih cara menginspirasinya itu?
Pasti dengan angka gitu ya.
Nanti tanya Pak Aang ya, Pak Ketua Tani kelompoknya.
Dampaknya terhadap kesejahteraan.
Kalau itu panen yang dengan Pak Presiden aja.
Kalau dengan panen Pak Presiden itu 20 ton.
Berarti itu 3 hektar ya.
Berarti itu per hektarnya itu adalah 7 ton udang vaname ya.
Kalau harga yang saya catat dari Perindo itu ngasih harga rata-rata itu adalah 70.
Berarti 1,4 miliar ya rupiah.
Kalau 20 ton.
Untuk 3 hektar saja.
Dan ini kalau panen berapa kali setahun?
Setahun itu udang vaname itu 110 hari.
Jadi taruhlah 3-4 bulan ya.

Jadi bisa dua kali panen sebenarnya dalam setahun.
Karena ada masa penyiapan ya.
Nah, bagaimana kalkulasinya ya?
Saya pikir ini penting untuk bagian untuk menginspirasi.
Insentif bagi petani lain.
Dan kurnya tadi kan sudah lunas juga kan gitu ya.
Jadi yang pertama sebetulnya kalau itu adalah per hektar 7, maka kita hitung-hitungannya 1 hektar saja.
Itu maka kalau 7 kali 7 itu adalah 49.
Juta rupiah gitu ya.
Nah, kemudian yang terpenting itu adalah ya berapa sih biaya produksinya.
70%. 70%.
Tapi kan besar sekali kalau menurut saya.
70% ya, itu nggak bisa ditekan lagi tuh harga produksinya.
Itu karena ini tahap uji coba tentunya.
Scale of economic biasanya hubungannya dengan
Nanti semakin besar biaya produksi.
maksimum biaya produksi akan menurun
Karena ada dana apa?
Biaya yang sifatnya fixed cost ya, biaya tetap gitu.
Komponen pertama sebetulnya pakan.
Pakan ini luar biasa.
Kemudian yang kedua hama penyakit juga gitu.
Hama penyakit itu harus dilakukan secara kontinu juga.
Keuntungan mengikuti program hutan sosial dengan menunjukkan SK yang diberikan oleh Bapak Presiden itu.
Otomatis jenis dua investasi itu bisa didapat sekaligus.
Yang pertama di tahap belajar.
Itu boleh menerima namanya bantuan sosial.
Kita punya program namanya Pesona, Perhutanan Sosial.
Bank Pesona, pembangunan perhutanan sosial.
Begitu dapat SK, kemudian membuat proposal apa yang mau dikembangkan.
Kemudian proposal itu disampaikan kepada Direktorat Jenderal Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Itu bisa kita berikan dananya.
Yang bisa digunakan untuk beli bibit.
Bibit, sarana produksi, ekonomi produktif itu boleh.
Kemudian juga dana-dana dari kementerian lain.
Karena hutan sosialnya kan program nasional.
Tidak hanya LHK.
Tadi KKP sudah saya sebut.
Kemudian PU sudah saya sebut.
BUMN udah saya sebut.
Jadi program nasional.
Jadi CSR dari bank juga boleh masuk.
Kemudian dari bantuan sosial dari PU juga boleh masuk.
Misalkan seperti pompa air.
Itu boleh juga masuk.
Jadi dana-dana itu keuntungan SK keluar itu bisa diakses.
Dan pemerintah yakin kan gitu.
Dan perusahaan juga yakin.
Tetapi sekali lagi.
Cara ini harus ada waktunya gitu ya.
Harus agak sabar ya.
Mungkin hanya sekali, dua kali, udah ya.
Tapi masyarakat yang paling penting diajarin mengenai kemandirian tadi.
Kalau tadinya dari CSR itu menjadi cool.
Jadi bertanggung jawab lah.
Dan ini kan bagus menginspirasi juga untuk petani-petani yang lain.
Tidak hanya menerima tapi juga mengembalikan.
Itu pesan pentingnya.
Jadi menjadi entrepreneur lah.
Nah, kemudian yang kedua.
Ini karena 60 tadi, 64.
Kalau tadi prospek untuk ekonominya.
Kemudian bagaimana prospek untuk mangrove-nya ya.
kan kita sepakat enam puluh empat puluh
Bisa 50-50 sebetulnya.
keinginan kita sih lima puluh lima puluh
Kalau tambaknya lebih produktif ya.
Kenapa tidak ya?
Jadi harapannya karena ini sudah dari apa?
Ngobrol dari hati ke hati.
Ya tolong dijagain.
Karena ini kan sebetulnya kalau mangrovenya bagus.
Manfaat tidak langsungnya juga untuk mereka kok gitu kan.
Bukan hanya untuk apa namanya kehutanan.
Untuk masyarakat juga.
Mangrove itu kan secara ekosistem justru membuat perairan di situ jauh lebih subur.
Lebih banyak.
Jangan lupa sebetulnya yang namanya mangrove ini kalau tergenang air.
Dia menjadi tempat bertelurnya ikan.
Nursery-nya itu.
Itu semuanya akan jalan di sana, gitu ya. Mhm.
Jadi sebagai kesimpulan.
Itu saya pikir bisa jalan dua-duanya di tempat ini.
Iya, jadi banyak sekali yang bisa didapatkan.
Setelah di bawah payung program perhutanan sosial ini.
Jadi dari jenis udangnya.
Yang secara keilmuan itu sudah terbukti cocok.
Dan juga secara ekonomi di pasar juga laku.
Sementara itu kita harapkan daerah ini juga kembali ke asalnya.
Yaitu di sini merupakan bagian dari hutan mangrove.
Yang mau tidak mau kita harus rawat.
Karena kalau ini pantai pesisir ini.
Semakin lama abrasi kan tidak bagus ya.
Akan nanti diterjang air pasang dan lain sebagainya.
Sehingga menjadi ancaman lah.
Terima kasih, Pak Bambang.
Saya rasa kita perlu tanyakan langsung kepada masyarakat di sini.
Apa kira kira benefit atau yang harapan yang mereka ingin.
Ya miliki dengan adanya Mina Bakti.
Ini di Muara Gembong di bawah naungan program perhutanan sosial.
Tetaplah bersama Insight kali ini.
Langsung dari Kabupaten Bekasi.
Muara Gembong, tempat tambak Minabakti.
Sebelumnya memang kita petani ya.
Dan tidak dibekali dengan ilmu perikanan.
Terus juga ilmu lingkungan gitu kan.
Dari program ini kita mendapatkan itu semua.
Dari bagaimana caranya berbudidaya yang baik.
Bagaimana caranya mengurus mangrove.
Untuk menjaga lingkungan.
Ya, intinya seperti garis besarnya.
Gitu kan.
untuk menjaga lingkungan
untuk menjaga lingkungan
untuk menjaga lingkungan
Insight with Desi Anwar kali ini dari daerah pesisir pantai utara.
Persisnya di Muara Gembong di Kabupaten Bekasi.
Daerah ini merupakan bagian dari program perhutanan sosial.
Yang dijalankan oleh pemerintah sejak tahun.

Dengan tujuan untuk merehabilitasi mangrove.
Atau hutan bakau yang dulunya.
Ini merupakan kekhasan daerah ini.
Tapi dalam waktu yang sama juga.
Bagaimana untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat yang ada di sini.
Yang rata-rata mata pencariannya adalah sebagai petani tambak udang khususnya.
Saya sudah ditemani oleh Ketua Kelompok Tani.
Mina Bakti di Muara Gembong.
Tapi katanya keren.
Pak Aang.
Pak Aang, tadi kita sudah berbicara dengan Dirjen ya PSKL.
Dari Perhutanan Sosial Kemitraan Lingkungan.
Dan sejak tahun 2017 daerah ini merupakan istilahnya daerah percontohan.
Untuk kerjasama program kemitraan antara pemerintah dan masyarakat lokal ini.
Ketika saya tanyakan kenapa dipilih ya Muara Gembong ini.
Kenapa dengan kelompok tani di sini?
Jawabannya adalah karena diminta oleh masyarakat setempat.
Asal usulnya dan kenapa ingin bermitra lah dengan pemerintah untuk memperbaiki daerah ini?
Jadi sebelumnya memang sosialisasi antara pemerintah dan masyarakat Muara Gembong.
Untuk diminta model percontohan perhutanan sosial.
Di mana perhutanan sosial itu.
Untuk meningkatkan ekonomi.

Jadi saya mengusulkan kepada pemerintah.
Untuk menjadikan model percontohan.
Karena Muara Gembong penghasilannya sudah jauh menurun dari ekonominya.
Dan lingkungan juga udah kurang baik gitu.
Jadi saya harus memberikan contoh kepada teman-teman di sekitar.
Ada berapa jumlah taninya di sini?
Sebelum ya dan setelah ini dibina.
Kalau petani untuk mayoritas Muara Gembong itu.
Ya kan, dan nelayan.
Jumlahnya berapa yang di bawah kelompok tani Minabadi?

Tapi pilot project yang kita akan buat bersama Bank Mandiri CSR-nya.
Itu jumlahnya 8.
Nah, sebelum ya ada program ini.
Ini kira kira pendapatannya per bulan itu berapa dan rata rata dari mana asalnya?
Rata-rata untuk sebelum ada program ini, rata-rata untuk 1 hektar.
Bisa dikatakan di bawah UMR.
Di bawah UMR ya per bulan.
Rata sekitar 1 juta lah.
1.200.000 jatuhnya rata-rata ya.
Dan sekarang ini sudah 2 tahun ya.
Tahun ya.
Ada terasa peningkatannya?
Dari tahap pertama sampai kita 2 tahun itu sudah 3 siklus, Bu ya.
Siklus itu pertama kita memang baru pertama ya.
Nah, itu mengalami kegagalan.
Itu menghasilkan sekitar 10 ton dengan luas kolam 3 hektar lah kurang lebih ya kan.
Nah, terus siklus ketiga yang kemarin panen raya bersama Pak Jokowi, kita dapat produksi 20 ton koma sekian dengan luas kolam 4000 dikali 7 kolam. Untuk
Delapan kelompok tani ini ya.
Enggak, jadi petani yang pilot project ini sekitar 8 orang.
Hanya 8 orang.
Orang, tapi nanti kita akan bertahap lah gitu kan, bertahap untuk model seperti ini.
Di mana ekonominya kita tingkatkan.
Dengan ekonomi kita tingkatkan.
Maka lingkungan juga akan terjaga.
Pak Ang tadi kan diceritakan juga ya memang pertama kali gagal, kedua kali lebih baik.
Dan yang terakhir itu ternyata sukses.
Bisa sharing sedikit ini perjalanan dan apa pengalamannya dan serta ini kan butuh istilahnya ilmu baru ya.
Yang harus diajarkan kepada para petani.
Ini bagaimana nih proses perjalannya? Susah?
Atau gampang-gampang susah?
Apa awal awalnya itu yang bikin cukup ini ya?
Jadi sebelumnya memang kita petani ya.
Dan tidak dibekali dengan ilmu perikanan.
Terus juga ilmu lingkungan gitu kan.
Dari program ini kita mendapatkan itu semua.
Dari bagaimana caranya berbudidaya yang baik.
Bagaimana caranya mengurus.
Mangrove untuk menjaga lingkungan.
Ya, intinya seperti garis besarnya gitu kan. Nah, memang.
Dan menyenangkan mendapatkan ilmu dan mengajar.
Antusias ya teman-teman ya.
Jadi selain ilmu dapat, ya meningkatkan ekonomi juga dapat.
Jadi banyak belajar ya.
Pertama kali waktu panennya gagal itu sebenarnya apa sih yang terjadi?
Awalnya memang kualitas air yang kurang bagus.
Ya kan setelah kualitas air kita tingkatkan menjadi bagus ya kan.
Ya, alhamdulillah ada perubahan lah.
Artinya ada peningkatan secara ekonomi gitu kan.
Atau juga lingkungan juga gitu kan.
Dan kini lebih paham ya mengenai bagaimana menanam bakau, menanam mangrove itu.
Karena ini merupakan salah satu dari keharusan, kewajiban yang harus dilakukan ya Pak Aang.
Sudah mulai paham.
Teman-teman yang lain sudah mulai paham.
Bagaimana fungsinya bakau, bagaimana fungsinya kegiatan ekonomi gitu kan.
Jadi mesti seimbang lah gitu.
Bagaimana Pak Aang dalam kelompok ini?
Nanti kan dibagi cara mengorganisasinya, ada yang tanggung jawabnya seperti apa.
Apalagi nanti kalau ke depan kan jumlah petani ya itu akan bertambah.
Apa kira-kira yang masih perlu diperbaiki?
Saya setelah ini akan berkembang luas, saya akan bentuk suatu badan koperasi.
Di mana koperasi itu akan menyiapkan sarana produksi, termasuk mangrove, kebutuhan-kebutuhan dan yang lain-lainnya.
Jadi nanti koperasi yang manajemen gitu.
Dan kita kelompok menginduk kepada koperasi gitu.
Nah, harapan ke depan apa Pak Aang khususnya ini kan sekarang masih 8.
Jumlah taninya ya.
Nanti mungkin jumlah kawasan ini kan sangat besar kan yang akan dijadikan bagian dari program ini.
Sekarang masih 80,6 kan ya.
Bagaimana ini kira-kira?
Harapan saya dengan saya setelah saya diberikan izin oleh Kementerian Lingkungan Hidup.
Artinya kegiatan saya legal.
Ketika legal, yang saya harapkan terlepas dari pemerintah.
Jadi investasi gitu loh.
Membantu masyarakat gitu kan untuk membuat kolam seperti ini.
Tapi berbasis lingkungan gitu.
Jadi nanti lingkungan juga mangrovenya udah besar.
Akan saya bentuk ekowisata mangrove dan kulinernya gitu loh Bu di dalamnya.
Wow, ini jadi kawasan ini betul-betul menjadi kawasan yang bukan saja ramah terhadap lingkungan.
Tapi dari segi ekonomi sudah dipikirkan ya.
Tapi itu bertahap kan.
Ya, tapi lumayan ini sudah 2 tahun.
Hasilnya sudah terasa.
Nah, challenge nya atau tantangan yang dihadapi khusus di antara petani itu sendiri kan.
Biasanya kan kalau awal awal mungkin harus lihat dulu apakah berhasil atau tidak sebelum ikut.

Ada risiko juga kan yang diambil.
Itu bagaimana supaya teman teman tetap semangat gitu?
Apalagi pas ketika melewati masa kegagalan, ada hama dan lain sebagainya.
Ya memang harus semangat terus ya.
Jadi yang namanya dunia usaha ya nggak mungkin selalu berhasil gitu kan patokannya.
Di mana SOP-nya itu harus kita terapkan.
Kedisiplinan kerja gitu kan.
Itu kita terapkan karena itu salah satu bagian keberhasilan gitu kan.
Ya itu teman-teman yang di lapangan ya harus menggunakan itu semua.
Rencana saya hanya infrastruktur jalan ya.
Bagaimana caranya jalan dari Jakarta itu ke Muara Gembong lebih cepat.
Karena Muara Gembong ke Jakarta tidak jauh.
Jadi kita bikin objek wisata dan juga dengan jalan dengan waktu yang singkat.
Kualitas barang juga lebih bagus dan harga juga pasti ya.
Nah, ini rata rata yang dibutuhkan untuk produksi itu berapa, Pak Aang?
Rata-rata satu petani sekitar 200 maksimal.
Itu hanya untuk produksi.
Produksi dan biaya hidup.
Produksi dan biaya hidup.
Dari hasil panen yang luar biasa besar kemarin ini bisa dapat berapa itu?
Dan apakah bisa mengembalikan 200 juta itu ke Mandirinya?
Kita dapat biaya produksi per kilo rata-rata sekitar 45.000.
Nah, kita jual kemarin 60 lebih ya.
Dan itu ditabung atau untuk memperluas Di situ di biaya.
Di hasil panen itu kita ambil untuk biaya produksi kelanjutannya.
Terus kita sisihin untuk biaya hidup untuk mereka.
Saya atur seperti itu.
Nah, terus juga sisanya untuk mereka atau untuk renovasi rumah atau apa gitu kan.
Nah, kuncinya kan sebenarnya kan kolam kolamnya itu harus produktif.
Sehingga jumlah mangrove yang ditanam juga sesuai dengan yang diinginkan kan 40%.
Tapi yang penting kolamnya harus produktif.
Supaya tetap produktif.
Supaya tetap sehat.
Dan mungkin lebih banyak lagi.
Ininya penghasilannya apa yang perlu dilakukan?
Khusus untuk tambaknya itu sendiri.
Ya, saya harus sering-sering belajar ya.
Karena tidak ada yang kata pintar gitu kan.
Saya harus belajar terus.
Terus juga harus bisa membaca musim, Bu.
Jadi musim cuaca bagus kita tanam.
Dan musim kurang bagus kita perawatan untuk persiapan tanam gitu kan.
Ancaman terbesar khusus untuk daerah ini.
Karena kita kan langsung dengan pantai utara ya.
Apa? Cuaca atau?
Itu ancaman terbesar.
Dan kualitas air.
Ini penting ini.
Citarumnya juga harus bersih ya kalau.
Kualitas air Citarum dan laut lah.
Dan cita-cita untuk mangrove-nya itu sendiri para petani juga sudah.
Sebetulnya sekarang sudah saya rintis ya kan.
Dari di kolam mangrove itu akan dibuat.
Ketika mangrovenya besar juga kita akan dibuat edukasi-edukasi untuk anak. Mungkin.
Atau wisata mangrove.
Di mana di situ akan ada nilai ekonomi.
Kalau dulu kan hutan itu bisa dikatakan ekonominya kurang ya.
Tapi sekarang saya akan rubah di mana semua hutan dan ekonomi tambak akan menjadi sumber ekonomi.
Iya, tanpa merusak lingkungan.
tanpa merusak lingkungan
Tanpa merusak kualitas airnya.
Selain udang ini, ngomong-ngomong ini udang vaname ini apa yang membuat daerah ini cocok ya untuk udang itu?
Bisa cerita sedikit dan dari mana? Apakah ini asli dari daerah sini atau bibitnya impor, Pak Aang?
Bibitnya memang impor.
Dan.
Sebelumnya udangnya udang lokal.
Nah, keunggulan udang Panama itu dia bisa satu.
Dia bisa terisi 100 ekor.
Jadi lumayan ya, cukup padat ya.
Ya, cukup padat.
Tidak memerlukan ini ya jumlah air yang.
Tapi harus ada ini terus menerus.
Untuk suplai oksigen.
Suplai oksigen ya.
Dan selama ini sehat-sehat saja?
Alhamdulillah ada peningkatan terus.
Harapan saya ya dengan percontohan seperti ini masyarakat bisa.
Minat gitu kan.
Dan bisa berkembang secara ekonomi dan lingkungan juga terjaga.
Ya, mungkin sudah oleh ditanya-tanyakan ya oleh teman-teman petani yang lain ini.
Apalagi melihat ini penghasilannya yang meningkat luar biasa.
Bisa tertarik ini Pak Aang ya.
Sekarang kan sudah banyak belajar ya mengenai bukan saja dari segi entrepreneurship-nya.
Tapi yang penting itu kesadaran terhadap lingkungan hidup.
Karena daerah ini kan sebenarnya kan daerah hutan mangrove.
Kita kan perlu memiliki mangrove sebagai benteng lah terhadap air laut yang masuk.
Ini ada pemahaman itu yang semakin didapat oleh para petani di sini.
Kalau sekarang kayaknya sudah hampir semua memahami.
Termasuk di luar kelompok kami. Ya.
Semua itu udah paham bagaimana fungsinya mangrove.
Tetapi yang dipertanyakan oleh mereka itu.
Kalau kita tanam pohon mangrove saja, bagaimana dengan perut?
Jadi saya berharap kepada pemerintah.
Karena di sini pesisir ya.
Airnya air payau.
Ya paling tidak bergerak di bisnisnya itu dunia perikanan ya.
Bagaimana dunia perikanannya kita tingkatkan.
Dan juga pemahaman sebenarnya mangrove itu, dengan adanya mangrove kan justru membuat daerah itu kan subur.
Banyak macam-macam biotanya lah di situ.
Karena mangrove itu bisa memfilter air juga.
Terus juga bisa berkembang biak kepiting-kepiting bakau dan ikan-ikan bertelur gitu kan. Iya.
Itu mereka sudah paham mulai.
Sudah paham sedikit demi sedikit.
Ke depan selain nanti ada pemancingan, selain udang, apa apa lagi yang bisa dibudidayakan di sini?
Yang bisa mendapatkan revenue. Ikannya jenis apa saja?
Terus juga kepiting juga bisa.
Jadi banyaklah item-item yang kita bisa kembangkan.
Barramundi juga mungkin.
Jadi barramundi bisa.
Muara Gembong itu dekat ke Jakarta.
Ya kan, jadi kakap Barramundi. Sekarang kan populer kan kakap barramundi.
Jadi nggak jauh lah aksesnya.
Nilainya juga kan jauh lebih bagus kan untuk dijual.
Nah, yang lain yang dibutuhkan, infrastruktur yang lain.
Kalau yang saya dengar kan harus ada peti esnya atau pengolahannya dan lain sebagainya, itu bagaimana?
Ke depan sudah masuk dalam rencana juga, Pak Aang?
Rencana saya hanya infrastruktur jalan ya.
Bagaimana caranya jalan dari Jakarta itu ke Muara Gembong lebih cepat.
Karena Muara Gembong ke Jakarta tidak jauh.
Jadi kita bikin objek wisata dan juga dengan jalan dengan waktu yang singkat.
Kualitas barang juga lebih bagus dan harga juga pasti ya ngikutin.
Dan pasti ditekan ya harga bensin dan juga biaya produksinya lebih rendah. biaya produksinya
Tapi menarik juga ya kalau daerah ini nanti bisa dijadikan daerah tujuan wisata.
Tidak terlalu jauh dari Jakarta, orang bisa datang sini langsung mancing.
Ikan-ikan segar atau udang-udang segar gitu ya. Iya.
Luar biasa Pak Aang ini contoh ya.
Petani tambang, tapi sekarang kelihatannya sudah.
Naik kelas menjadi entrepreneur.
Dan bahkan nanti ke depan mungkin dengan model model bisnis yang lain bisa sangat membantu ya.
Meningkatkan kesejahteraan masyarakat di sini.
Kira kira mungkin bagi petani yang lain apa yang bisa disampaikan supaya banyak yang minat juga?
Supaya lebih tertarik?
Ya biasanya kalau petani yang lain itu kalau kita tidak memberikan contoh secara real, ya agak susah.
Jadi sekarang kita udah berapa kali panen ya kan mereka sudah antusias.
Antusias, ingin ikut seperti ini.
Antusias seperti itu.
Terakhir diharapkan berikutnya, apalagi kalau jumlah tambaknya.
Target saya sekarang sekitar.
Sekarang 7 kolam ya.
Kolam juga sama.
Target saya sekarang 25 ton.
Dengan ukuran 1 kilonya 50 ekor.
Luar biasa, dan apalagi kalau udang juga semakin populer ya.
Dan kalau udangnya juga bisa diekspor nanti itu penghasilannya bisa lebih tinggi lagi karena dolar ya. Iya.
Pak Aang, menyenangkan adanya program seperti ini.
Jadi yang tadinya panas sekarang juga kita akan reboisasi.
Jadi agak sejuk, tapi di sampingnya itu ada kegiatan ekonomi secara modern.
Gitu kan. Dan
Orang juga bisa berwisata.
Edukasi untuk anak-anak ya banyak deh.
Dan yang paling penting lagi daerah ini akan semakin aman lah dari abrasi dan juga dari ya permukaan laut yang semakin naik ini.
Karena lingkungan hidup ini merupakan salah satu PR yang harus kita selesaikan.
Pak Ang, terima kasih banyak.
Banyak sekali belajar dari Pak Aang.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini ya.
Ini merupakan seri dari program perhutanan sosial ya.
Karena menurut saya ini program yang sangat menarik karena kita bisa memastikan bahwa kita menjaga ya keberlanjutan lingkungan hidup kita.
Memelihara hutan kita karena itu sangat penting ya untuk hidup kita sendiri.
Tapi pada waktu yang sama kita memerhatikan kebutuhan masyarakat lokal khususnya yang tinggal di daerah kawasan hutan.
Sehingga bisa mendapatkan akses ya.
Ekonomis terhadap wilayahnya itu sendiri.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa ya saksikan Insight with Desi Anwar juga di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.